Baju dimasukin bajunya.
Udah bayar sesuai aplikasi ya, Pak?
Ayo cepat, 10 menit lagi gerbang ditutup.
Hati-hati, Mak Michelle, hampir aja ketabrak tak iya.
Saya dengar Mas Rifki kecelakaan parah ya, Mbak.
Semoga cepat sembuh ya.
Gue bener-bener gak paham gimana cara gue nyikapin semua ini, botol kecap.
Semua begitu tiba-tiba dan mengejutkan buat gue.
Walau air mata gue habis untuk menangisi semua ini.
Kesedihan gue masih belum pudar, botol kecap.
Kamu belum tidur, Nak?
Kita doain supaya Rifki cepet sadar dan pulih.
Rifki itu anak yang kuat.
Dia pasti akan sembuh.
El selalu bilang dia.
Gak ada hubungan sama Rifki.
Saat dua orang saling bersama.
Itu sudah pasti tercipta sebuah hubungan.
Mungkin hanya mereka yang belum saling sadar akan hal itu.
El gak tau harus kayak gimana.
Botol kecap.
Sayang, yang kita bisa lakukan cuma berdoa.
Dan kamu memohon sama Allah.
Supaya Rifki cepat sembuh.
Kamu yang sabar ya, Nak.
Mami gak akan ngelakuin tindakan bodoh yang bahkan ngelakain Rifki.
Kamu pikir mami sepicik itu?
Aku tuh tahu banget ya.
Mami tuh orangnya nekat.
Sebelum Mami kasih bukti kalau bukan Mami yang ngelakuin hal gila itu.
Aku gak akan percaya sama mami.
Aku juga bakal kasih tau Daddy nanti.
Kalian kenapa belum kasih laporan soal perintah saya tadi siang?
Kami kehilangan jejak dia.
Secepatnya kami akan selesaikan tugas dari bos.
Kalian sudahi saja aksi kalian.
Biar saya urus semua.
Kalian bisa simpan DP yang sudah saya kasih.
Bukan Mami yang ngelakuin, kan?
Kasian banget Rifki, Mi.
Anak yang lagi jatuh cinta begini nih.
Sumpah gue lari.
Jangan, jangan lari.
Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Rifki. Mau ke mana? Mau ke mana? Ini gua, ini gua, ini gua nih. Nah. Ih, aku.
Takut beneran tau gak sih botol kecap? Ya udah sih bercanda. Udah tenang aja kan ada.
Gue sekarang. Aman. Kenapa sih? Lo selalu ngajarin gue untuk bahagia saat sama lo.
Tapi lo lupa botol kecap.
Lo lupa ngajarin gue.
Di saat lo udah membuat hati gue merasa hangat.
Karena semua perhatian dan sikap konyol lo, botol kecap.
Kemarin-kemarin gue selalu berharap kalau lo menjauh dari hidup gue.
Gue akan merasa sangat tenang dan bahagia.
Tapi ternyata gue salah, botol kecap.
Malah ketidakhadiran lo justru bikin gue khawatir dan larut dalam kesedihan.
Bukan hal ini yang gue minta, botol kecap.
Gue kangen berantem sama lo.
Gue kangen semua tentang lo, botol kecap.
Cepet balik ya.
Baju dimasukin bajunya.
Udah bayar sesuai aplikasi ya, Pak?
Hampir aja ketabrak ta iyâ.
Mas Rifki kecelakaan parah ya, Mbak.
Semoga cepat sembuh ya, Mbak.
Saya masuk dulu ya, Pak. Iya.
Silakan, Mbak Michelle.
Gue mau ngomong dulu ya sama Michelle.
Buat apa lagi, Nona?
Nanti katorang telat nyusul Rifki toh.
Kalian mau ke mana?
Hari ini kan Rifki tuh dipindahin ke Singapura.
Ya gue tau sih ini gak baik dan ini tuh salah banget karena kita cabut dari sekolah.
Kita tuh gak tenang kalau belum ngelepas Rifki.
Lo mau ikut nggak?
Tidak perlulah.
Please lah, udah gak usah cari keributan.
Rifki juga gak suka kalau lo kayak begitu.
Pasti sekarang Rifki senang kalau misalnya Michelle bisa ikut sama kita.

Buat Rifki ya.
Ya sudahlah.
Kalau begitu katorang jalan sudah.
Beta pinjam ale punya motor e.
Kalau nggak demi Rifki.
Pasti mau nyari masalah kan sama anak IPA?
ternyata di sekolah ini punya aturan yang gak jelas ya soal ipa ips

jangan sotoh ya

ya udah kita mau ke sekolah